Kita sempat terhenti.
Seperti jarum jam dinding yang tidak berfungsi.
Ada mereka yang jatuh.
Ada mereka yang sakit.
Ada mereka yang kehilangan.
Ada mereka yang meninggalkan.
Dalam gelombang bernama.
Akan pergi seperti kabut yang hilang.
Asal kalian tidak membawa ego.
Bergerombol di sana-sini.
Berhaha-hihi mengabaikan yang diatur.
Jika kalian peduli atas nama kemanusiaan.
Pakai masker, harga mati.
Kita ketahui bersama bahwa.
Kasus positif masih tinggi.
Untuk itu diperlukan kerja keras kita semua.
Seluruh komponen bersama-sama.
Untuk menurunkan kasus positif.
Salah satu upaya yang saat ini kita sedang laksanakan.
Adalah melaksanakan tracing.
Tracing kontak erat.
Oleh sebab itu,
Tracing kontak erat yang saat ini dilaksanakan di lapangan.
Khususnya yang dilaksanakan.
Babin Kamtibmas.
Dan dari Dinkes.
Dalam hal ini adalah.
Puskesmas, bidan desa.
Mereka melakukan secara manual.
Dengan cara mendatangi masyarakat.
Melakukan kontak erat.
Kasus konfirmatif tersebut.
Dengan cara mewawancarai.
Kemudian memberikan penyuluhan.
Tes dengan menggunakan alat tes.
Dan kapan melaksanakan karantina.
Dan kapan juga melaksanakan.
Exit test dengan menggunakan PCR.
Kalau kita ketahui bersama bahwa
Sesuai dengan standar WHO bahwa
Dalam pelaksanaan tracing kontak erat.
Itu adalah rasionya 1 banding 30.
Namun di Indonesia saat ini,
Baru bisa dilaksanakan 1 banding 1.
Dan satu yang kita laksanakan tracing kontak erat.
TNI, Polri, BNPB, dan Kemenkes berusaha.
Untuk memenuhi standar yang dikeluarkan.
Oleh WHO tersebut.
Yaitu dengan cara memperbanyak.
Tracer-tracer dari TNI Polri dan Dinas Kesehatan.
Termasuk dari BNPB.
Tenaga tracer dari TNI.
Yang sudah tersebar di wilayah-wilayah.
Untuk membantu kepala puskesmas, bidan desa,
Melaksanakan tracing kontak erat kepada masyarakat.
Kendala juga kita temukan di lapangan.
Oleh sebab itu,
Dari Kementerian Kesehatan.
Tujuannya adalah untuk mempermudah.
Pelaksanaan tracing kontak erat.
Setelah mendapatkan notifikasi.
Tracer digital akan mewawancarai.
Karena kontak terjadi.
Kontak erat.
Dengan menggunakan alat komunikasi.
WA maupun handphone.
Namun apabila menemui kendala,
Maka tracer lapangan.
Termasuk dari bidan desa.
Akan secara manual.
Yang disinyalir terkena.
Atau terpapar COVID-19.
Oleh sebab itu,
Pada hari ini kita
Bagi anggota TNI, Polri.
Untuk bisa mengetahui.
Cara kerja dari
Yang terus diperdalam.
Oleh Babinsa dan Babin Kaptipmas.
Setelah itu akan kita implementasikan.
Kita cek ada permasalahan apa.
Ini adalah sebagai feedback bagi kita.
Untuk memperbaiki permasalahan-permasalahan.
Memberikan bantuan sebanyak
Yang akan disebar di seluruh wilayah.
Jawa, dan Bali.
Ini adalah salah satu bentuk upaya.
Tracer digital yang ada di lapangan.
Yang saat ini sebagian sedang melaksanakan pelatihan.
Dan kalau kita
Samakan dengan konsep.
Maka BNPB ini adalah dari elemen masyarakat.
Untuk melaksanakan secara total.
Perang gerilya ini harus.
Dilaksanakan secara total.
Yang dibantu oleh TNI.
Dibantu oleh Kemenkes.
Dibantu oleh BNPB.
Dan seluruh komponen masyarakat.
Maka keinginan kita semua.
Kasus aktif di Indonesia.
Akan bisa terrealisasi.
Sehingga sampai angka paling rendah.
Dengan kerja keras seluruh elemen.
Kerja keras seluruh komponen.
Terkait dengan kasus COVID.
Akan bisa kita tekan.
Memiliki tugas yang penting.
Untuk mengatasi COVID-19 ini.
Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semuanya. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Yang sangat saya hormati Panglima TNI, siang ini izin saya menambahkan.
Masyarakat level 4 yang kita mulai dari tanggal 26 Juli hingga tanggal 2 Agustus 2021. Pilar penegakan penanganan COVID-19.
Dalam menerapkan protokol kesehatan.
Dan peningkatan pelaksanaan testing.
Tracking, dan treatment.
Di seluruh daerah di Indonesia.
Dapat dilakukan dengan optimal.
Urusan hulu inilah.
Yang kita akan tegakkan.
Sebagai langkah preventif.
Untuk pengendalian COVID.
Yang kita ketahui bersama.
Belum bisa menunjukkan.
Penurunan yang kita harapkan.
Kemudian saya akan menyampaikan.
Beberapa hal terkait.
Percepatan penanganan COVID-19.
Yang perlu kita lakukan bersama.
Di dalam melaksanakan.
Kemudian apabila kita merasa
Tidak nyaman atau tidak enak badan kita.
Maka kita bisa melakukan.
Testing yang bisa dilakukan.
Di puskesmas ataupun pos-pos.
Nanti PPKM yang ada di daerah-daerah kita.
Nanti di sanalah fungsi tracking.
Akan berjalan sebagaimana yang
Tadi disampaikan oleh Panglima.
Lalu apabila terjadi indikasi.
Maka akan disediakan isolasi terpusat.
Yang nanti akan dikelola.
Oleh pemerintah daerah maupun secara nasional.
Oleh Satgas COVID Nasional.
Dan selanjutnya sampai dengan.
Kemudian bagi yang tidak terpapar.
Akan melaksanakan satu isolasi.
Yang disebut dengan isolasi mandiri.
Yang akan dipantau selama 5 hari.
Setelah pemeriksaan yang pertama.
Dan nanti di pemeriksaan yang kelima.
Atau exit testnya baru dilaksanakan.
Dengan demikian langkah inilah.
Yang nanti akan bisa menjadikan kita semua.
Mengendalikan COVID dengan baik.
Memahami akan pentingnya.
Protokol kesehatan 3M.
Dan juga testing, tracking, dan treatment.
Kesempatan ini juga saya ingin menghimbau.
Kepada masyarakat agar masyarakat.
Untuk mau diajak.
Baik itu di kabupaten maupun di tingkat provinsi.
Karena tempat-tempat isolasi terpusat.
Yang disiapkan oleh pemerintah daerah.
Maupun pemerintah pusat.
Itu sudah disiapkan tenaga medisnya.
Lalu disiapkan obat-obatannya.
Treatment yang bisa.
Pemulihan kondisi kita.
Dari terpapar menjadi negatif.
Sekali lagi, jangan ragu-ragu.
Untuk berangkat menuju.
Ke tempat isolasi terpusat.
Karena tempat itulah.
Tempat yang baik untuk kita semua.
Dan menjaga diri kita.
Juga orang lain di sekitar kita.
Demikian yang saya sampaikan.
Terima kasih atas perhatiannya.
Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, Shalom.
Om Santi, Santi, Santi Om.
Pak, selamat siang.
Pak Gani, ada pertanyaan dari media.
Yang pertama dari Hendro.
Sampai saat ini sudah berapa banyak
Lokasi isolasi terpusat yang dibangun.
Untuk pasien COVID-19 secara nasional.
Apakah sudah berapa
Warga yang tertampung saat ini.
Apakah nakes sudah bisa
Terpenuhi untuk bekerja di tempat-tempat.
Terima kasih, saya akan jawab.
Jadi sampai dengan saat ini.
Untuk tempat-tempat lokasi isoter.
Yang dibangun untuk pasien COVID-19.
Sesuai dengan wilayah.
Saya mengambil satu contoh saja.
Di Jakarta kita sudah membuat.
Itu mulai dari RSDC Kemayoran.
Rusun Nagrak dan Rusun Pasar Rumput.
Isolasi yang disebut isolasi.
Terkendali yang dikendalikan.
Oleh pemerintah daerah setempat.
Untuk tiga isolasi ini aja yang.
Saya sampaikan itu sudah menampung.
Bisa menampung 10.000 pasien.
Dan kondisi saat ini.
Huniannya sangat kecil.
Untuk RSDC Kemayoran.
Itu sudah ditingkatkan juga kapasitasnya.
Bornya 40, sekitar 47%.
Itu baru terisi.
Ingin masuk ke sana.
Cukup membawa keterangan.
Kalau dulu kan harus PCR.
Sekarang cukup dengan rapid antigen.
Sudah bisa dirujuk ke tempat-tempat.
Isolasi tersebut. Lalu.
Di pasar rumput.
Pasar rumput itu tersedia.
Hampir 6.000 tempat tidur.
Dan sekarang baru terisi sekitar 100.
Yang saya katakan tadi himbauan saya.
Untuk tidak ragu-ragu untuk masuk ke sana.
Kemudian untuk nakes juga sudah disiapkan.
Di tempat-tempat tersebut termasuk.
Ini di wilayah Jakarta. Wilayah dapur cepat.
Detabek juga demikian.
Di Bandung, di Depok.
Di Kota Tangerang semua sudah.
Siap dengan isoter isoter.
Yang siap menampung.
Masyarakat yang terpapar.
Tanpa gejala dan bergejala ringan.
Demikian juga di Jawa Tengah.
Sudah ditambah berapa tempat.
Isolasi terpusat yang kita.
Perhatikan saat ini adalah Jogja dan Solo.
Siapkan di tiga tempat yang.
Akan bisa menampung sekitar 6.000.
Di tiga lokasi, yaitu di
Dan yang satunya lagi.
Di asrama yang dimiliki oleh.
PUPR. Ini sudah kita.
Siapkan. Lalu di Solo.
Juga demikian, Solo sudah menyiapkan.
Di pemerintah daerah.
Itu 1.700 TT.
Saat ini baru terisi 400 TT.
Masyarakat mungkin belum memahami ini.
Oleh karenanya saya minta.
Tolong pada teman-teman wartawan.
Untuk mensosialisasikan ini.
Disosialisasikan agar masyarakat.
Melakukan isolasi terpusat.
Di tempat-tempat yang.
Sudah kita tentukan. Demikian ya.
Masih ada pertanyaan lagi, Pak.
Dari Rifki, The Jakarta Post.
Sudah memiliki data berapa
Posko level kelurahan atau desa.
Yang ada di Indonesia. Bagaimana
Persebarannya. Yang kedua,
Bagaimana BNPB dapat
Membagikan dana yang akan digunakan.
Untuk posko-posko tersebut untuk.
Oke, jadi BNPB sudah memiliki data.
Dari tim Satgas akan.
Untuk bisa disampaikan ke.
Kemudian penyebarannya nanti juga.
Ada petanya, kita akan sampaikan.
Kemudian BNPB dapat membagikan dana.
Yang akan digunakan untuk posko tersebut.
Jadi pendanaan ini sudah diatur.
Ada dana yang diatur oleh.
Ditangani oleh pemerintah daerah.
Melalui mekanisme anggaran di daerah.
Dan ada dana yang
Anggaran yang ada di Satgas.
Untuk BNPB menangani.
Secara penuh satu isolasi terpusat.
Maupun membantu operasional.
Apabila anggaran yang dianggarkan.
Mekanismenya sudah kita atur.
Sedemikian rupa sehingga tidak terjadi.
Tumpang tindih ataupun.
Yang sudah dialokasikan.
Kemudian untuk keperluan 3T.
Untuk keperluan 3T.
BNPB akan mendukung.
Yang terlibat di dalam pelaksanaan.
Atau menjadi tracker.
Di seluruh wilayah Jawa dan Bali.
Sejumlah 7.000 orang.
Yang kita nanti perbantukan.
Kepada Panglima TNI.
Secara operasionalnya. Kemudian untuk
Yang dari TNI, nanti Panglima TNI.
Mungkin bisa menyampaikan.
Dan juga yang dari Kemkes, semua intinya.
Sudah diatur kewenangannya.
Dalam penganggaran. Terima kasih.
Pertanyaan untuk Panglima TNI.
Dari Santi Dewi.
Pertanyaan pertama, bagaimana proses
Pelacakan kasus COVID-19 di timur Indonesia.
Ada kekhawatiran dari warga Papua.
Apabila tracer dan orang yang
Menyebabkan trauma. Apakah tracer
Akan diganti dengan warga sipil.
Terima kasih banyak pertanyaannya bahwa.
Dekat dengan rakyat, bahu membahu.
Dalam operasi teritorial.
Baik di perbatasan.
Pedalaman, bahkan kontak.
Dengan masyarakat yang ada.
Di perkotaan. Sehingga
Kedekatan TNI dengan rakyat.
Tidak perlu dikhawatirkan.
Macam suku juga tidak perlu.
Dari anggota TNI.
Khususnya yang nantinya.
Di wilayah mulai dari Sabang.
Sampai Merauke, saya yakin.
Masyarakat bisa menerima.
Karena tugas TNI.
Adalah membantu pemerintah.
Dalam hal ini adalah.
Mengatasi pandemi COVID-19.
Dengan cara kita melaksanakan.
Tracing kontak erat.
Kepada seluruh masyarakat yang
Dimasuk dalam proses.
Kontak erat. Jadi saya
Anggota saya kerja.
Di lapangan mereka pasti.
Akan bisa. Karena
Itu sudah kita laksanakan.
Jauh sebelum adanya.
Pertanyaan terakhir, Pak, untuk Panglima TNI.
Apa saja yang telah
Dari Anto Bisnis Indonesia.
Apa saja yang telah dipersiapkan dan
Bagaimana mekanisme pelaporannya.
Terima kasih, Pak. Ya.
Jadi TNI sudah.
Kepada seluruh tracer TNI.
TNI juga sudah memberikan.
Bagaimana menerima notifikasi.
Dari Dinas Kesehatan.
Turun ke lapangan khususnya.
Termasuk juga membagi.
Masyarakat yang terkena.
Isolasi, baik isolasi.
Isolasi dengan menggunakan shelter.
Yang ada di pedesaan maupun.
Anggota Babinsa.
Dan puskesmas akan melaporkan.
Kepada Dinas Kesehatan.
Baik kota, kabupaten maupun
Laporan-laporan ini akan.
Bisa cepat sampai ke pusat.
Dimasukkan dalam laporan.
Dan saya juga ingin menghimbau.
Kepada seluruh masyarakat bahwa.
Kita sudah divaksin.
Baik, yang pertama.
Maupun yang kedua.
Saya mengharapkan masyarakat.
Untuk menggunakan masker.
Melindungi kita dari paparan.
Persen kita akan.
Selalu gunakan masker.
Dengan menggunakan masker.
Maka kita melindungi.
Rekan-rekan sekitar kita.
Dan rekan-rekan sekitar kita.
Juga melindungi kita.
Ini harapan kita.
Mudah-mudahan seluruh masyarakat.
Paham untuk melaksanakan.
Himbauan ini tetaplah.
Pakai masker. Ada.
Menggunakan masker adalah harga mati.
Tidak menggunakan masker.
Itu bisa fatal atau.
Bisa mati. Terima kasih.